Gempa bermagnitudo 7,8 mengguncang Turkiye pada Senin pagi waktu setempat.
Lebih dari 900 warga Turki tewas akibat bencana ini.
Sementara itu sebanyak 710 bangunan di 10 provinsi hancur.
Video amatir juga merekam detik-detik ambruknya bangunan pasca terjadinya gempa.
Badan Survei Geologi Amerika Serikat mengatakan gempa di Turki Tengah tersebut terjadi di kedalaman 17,9 km.
Pasukan gabungan militer dan regu penyelamat dikerahkan ke sejumlah wilayah Turki untuk melakukan evakuasi.
Turki pun menetapkan status darurat level 4 yang juga berarti membutuhkan bantuan secara internasional.
Kamera drone merekam upaya evakuasi dan penyelamatan para korban yang tertimpa puing-puing.
Reruntuhan bangunan di kota Adana, Turkiye pada Senin.
Evakuasi dan penyelamatan juga dilakukan di sejumlah lokasi lain, salah satunya di Diyarbakir, Turkiye.
Tim penyelamat berupaya menyelamatkan korban yang terjebak.
Selain lebih dari 900 orang tewas, ribuan orang lainnya mengalami luka-luka.
Pencarian korban pun masih akan terus dilakukan.

lima tiga ratus delapan puluh lima warga turki yang terjebak

Sementara di Kahramanmaras, ledakan terjadi di lokasi pipa gas alam di Hatay, Turkiye.
Ledakan mengakibatkan api berkobar cukup besar di sekitar lokasi kejadian.
Gempa juga dirasakan warga Suriah.
Hingga kini dilaporkan 100 orang tewas.
Rekaman dari pertahanan sipil Suriah menunjukkan sejumlah korban yang berhasil diselamatkan.
Mereka lalu dievakuasi ke rumah sakit menggunakan ambulans.
Selain di Turkiye dan Suriah, gempa juga dilaporkan terasa hingga Siprus dan Libanon.